Lebih dari 500 pengantri memadati lobi rumah sakit untuk mendaftar.
Padahal rumah sakit ini hanya menyediakan 500 paket rapid antigen yang telah habis pada pukul 12 siang.
Membludaknya warga yang akan menjalani rapid test antigen COVID-19 membuat sejumlah peserta khawatir.
Pasalnya, aturan menjaga jarak berulang kali terjadi di meja pendaftaran.
pocernya sudah pang dari pak hoca tolong dari aplikasi misal
Pengelola Rumah Sakit Siti Hajar mengaku kewalahan menerima pendaftaran para pembeli tiket yang akan memeriksakan diri.
Antrian pendaftar yang menunggu giliran tidak dapat menjaga jarak.
Antusias masyarakat untuk periksa rapid test antigen di Rumah Sakit Cianjur ini sangat meningkat.
Satu hari bisa sampai berapa banyak, Pak?
Kemarin Pak kita sampai 470.
Sejak kapan mulai ramai ini, Pak?
Mulai ramai membludaknya ini sampai sejak mulai tanggal 16 kemarin.
Saat diumumkan wajib.
Diumumkan pemerintah, Pak.
Lama pemeriksaan hingga mendapatkan hasil rapid antigen rata-rata 4 jam.
Agus Supratman, Medan, Sumatera Utara.